Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Mita Handayani.
Selamat sore Mita, bagaimana kemeriahan Pekan Raya Jakarta di hari ulang tahun ibu kota ini?
Ya, selamat sore Rifana.
Hari ini Pekan Raya Jakarta sudah memasuki hari ke-9.
Dan hari ini bertepatan dengan hari ulang tahun Jakarta ke-400.
Di sini suasananya semakin malam itu semakin ramai.
Karena memang cuaca di hari ini juga cukup mendukung, sangat cerah.
Jadi memang banyak para pengunjung yang sudah pulang kerja langsung datang ke Pekan Raya Jakarta.
Untuk menikmati pameran yang ada di sini.
Karena memang di sini pamerannya itu cukup banyak.
Ada mulai menyuguhkan otomotif, elektronik, kuliner, fashion, skincare, dan masih banyak lainnya.
Di sini tahun ini pelaksanaan Pekan Raya Jakarta berlangsung selama 33 hari.
Dari tanggal 14 Juni sampai 16 Juli 2022.
Nah, di sini pun diisi oleh 2.500 usaha yang mengisi 1.500 stand.
Di sini saya sedang berada di sekitar area kuliner.
Banyak yang datang untuk melakukan mencicipi makan-makan yang kayak khusus dari daerah Betawi.
Seperti kerak telur, lalu es selendang mayang.
Nah, untuk mengetahui bagaimana keseruan di Pekan Raya Jakarta,
Saya ingin berbincang dengan pengunjung yang ada di sini.
Halo Ibu, boleh minta waktunya?
Namanya siapa,
Ibu Sari. Ibu Sari, Ibu Sari boleh berdiri?
Ibu Sari, ini Ibu dari mana nih, Bu?
Nah, Ibu kenapa sih datang ke Pekan Raya Jakarta, Bu?
Ingin merayak, lihat aja keramaian di sini.
Udah lama nggak datang.
Semasa pandemi nggak ke sini.
Oke, selama pandemi nggak ke sini ya.
Karena memang setelah pandemi baru kemarin dan tahun ini pelaksanaannya.
Nah Ibu, apa sih yang barang yang udah Ibu cari di sini?
Ya seperti ke donat yang itu ya, yang legend-legend itu.
Donat, terus tadi juga beli bapia.
Ibu kan kalau misalnya Pekan Raya Jakarta terkenal dengan diskonnya.
Nah, kira-kira emang Ibu ke sini tujuannya untuk cari diskon juga nggak?
Iya, terus dapat hadiah juga.
Dapat hadiah. Apa tuh dapat hadiah apa?
Oke Ibu, hari ini kan bertepatan dengan hari ulang tahun Jakarta.
Apa nih harapannya untuk Jakarta?
Supaya lebih baik. Tadi saya pakai transportasi umum ke sini.
Semoga nanti lebih banyak transportasi yang ke arah umum yang ke arah sini.
Oke, terima kasih Ibu sudah berbagi ceritanya dengan kami.
Nah, Rifana, memang berbicara mengenai diskon yang diberikan di Pekan Raya Jakarta ini cukup menarik.
Selain diskon dan juga pameran, di sini juga pengunjung bisa datang ke Pekan Raya Jakarta untuk mendapatkan hiburan seperti menyaksikan konser.
Nanti konser akan dimulai sekitar pukul 8 dan hari ini ada musisi tanah air dari Budi Doremi dan juga dari.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Mita Handayani atas laporan lengkap Anda. Selamat bertugas kembali.